Sebaiknya sampai aku tahu Amira berada di pihak yang mana.
Aku jangan bicara apa-apa dulu.
Ayah kamu gak pernah cerita apa pun ke aku.
Aku baru sadar kalau.
Kalau dia itu mirip banget sama ayah kamu.
Tapi dia bukan ayah.
Dia memang cuma mirip aja sama ayahku.
Amira, kenapa sih kamu yakin banget?
Karena ibu aku yang bilang kayak gitu sendiri.
Ibu, aku yakin kalau memang ayahku udah benar-benar meninggal.
Dan ya aku harus percaya sama ibu aku dong.
Tapi kejadian waktu itu.
Kalung yang pernah berada di leher kamu.
Yang Aini berikan kepada kamu.
Itu adalah pemberian Om Zaira.
Dan om itu menyebut-nyebut nama mama.
Dan dulu kan ayahnya Amira pernah pacaran sama Mama.
Harusnya nggak salah lagi.
Orang itu memang ayahnya Amira.
Bukan papanya Rizky.
Ya udah Lara, nggak usah ngomongin masalah ini lagi ya.
Aku harus buru-buru pulang.
Takut merebusnya dingin.
Amira tunggu sebentar.
Niatnya aku keluar sini.
Adalah untuk ngajak kamu makan bareng sama aku dan papa aku di dalam.
Gak enak kan aku udah beli makanan terus dibuang gitu aja.
Salam aja buat papa kamu.
Tapi kalau dipikir-pikir lagi,
Kok rasanya aneh.
Kalau Om itu memang ayahnya Amira.
Tapi kenapa Amira bilang
Kalau ibunya yakin kalau ayahnya udah meninggal.
Lalu mie rebus
Amira beli untuk siapa?
Apa untuk ayahnya?
Yang Amira dan ibunya anggap.
Sebagai papanya Rizky.
Dan mereka hanya berpikir.
Kalau papanya Rizky kebetulan aja memiliki selera yang sama.
Kenapa kamu jadi melamun begini di luar?
Dia udah pesan makanan dan dia lagi buru-buru.
Lagian kamu pakai iseng ngajak dia segala.
Padahal kan Papa cuma pengen makan berdua saja sama kamu.
Amira sudah nggak kelihatan.
Sebetulnya dia mau ngapain sih harus terburu-buru begitu sampai menolak ajakan Zahira?
Amira.
Sampai harus nyuapin segala.
Saya senang kok ngelakuinnya.
Apa orang di hadapanku ini bukan
Barusan aku
Ini sebenarnya kalau dilihat-lihat, wajah mereka memang mirip. Ingatan aku memang hilang, tapi setahu aku,
Amira kan gak ada hubungannya apa pun dengan Aini. Apa aku coba tanya aja sama Amira soal masa laluku?
Tapi sebaiknya sampai aku tahu Amira berada di pihak yang mana, aku jangan bicara apa-apa.
Kenapa, Pak? Enggak apa-apa.
Ayo dong, Bu, tolong izinin dia sebentar tinggal di sini.
Amira mohon, Bu. Ya udah Amira, kalau kamu mau nolongin dia, bawa dia. Ibu nggak peduli. Yang penting jangan pernah dia
Menginjakan kaki di rumah ini lagi. Bawa dia pergi.
Harusnya tadi aku nggak bilang terserah kalau Amira mau nolongin Mas Iksan. Sekarang malah Amira nggak
Pulang-pulang. Gimana kalau Amira malah tahu kalau itu benar-benar Mas Iksan? Amira pasti akan marah sama
Aku karena aku sudah membohongin dia dengan mengatakan Mas Iksan benar-benar sudah mati.
Kenapa harus Aini sih, Mas, yang kamu ingat? Kenapa harus Aini? Amira? Utari, kenapa kamu panggil
Pergi dengan Mas. Maksud saya, dia sedang pergi dengan papanya Rizky. Papanya Rizky? Oh, maksud kamu orang yang mirip dengan Iksan itu? Dari sikap Utari, sepertinya dia masih menganggap bahwa pria itu memang Iksan. Tapi kenapa Utari terus bersikeras kalau Iksan
Sudah meninggal. Tadi Amira.
Laki-laki itu ke sini. Dan dia minta ke saya supaya laki-laki itu bisa tinggal di sini. Karena dia sudah tidak betah tinggal di rumah ini.
Kalau Iksan sudah tidak mau tinggal di rumah Leni dan Rizky, berarti mungkin Iksan sudah tahu kalau ibunya.
Rizky itu berbohong dengan mengakui dia sebagai mantan suaminya selama ini. Utari, kenapa kamu
Melarang Maksud aku, kenapa kamu melarang orang yang ya laki-laki itu untuk tinggal di
Apa, Mas? Hah? Buat apa? Lagian, dia kan bukan suami saya. Tapi gimana kalau ternyata Iksan nggak mau balik?
Ke rumah Leni. Karena sebenarnya Iksan udah ingat kalau dia itu Iksan. Belum lagi sekarang.
Dia bersama Amira. Iksan pasti ingat kalau aku pernah bilang Zahira yang putrinya dan bukan Amira.
Sudah kembali, dia pasti akan mempertanyakan hal itu. Aku harus gimana? Aku juga nggak mau Iksan.
Tahu kalau aku sudah menukar bayinya dengan bayi Prabu Wijaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amira, kamu ke mana aja sih, lama banget? Kamu bawa ke mana laki-laki itu? Ya sudahlah, Amira.